Satgas BLBI terus berupaya menagih utang sebagian obligor dan debitur. Dana yang harus segera dilunasi oleh debitur dan obligor mencapai 110 triliun.
Mahfud MD menyatakan Satgas BLBI sudah mengidentifikasi aset para obligor dan debitur dalam bentuk tanah dan bangunan dengan total 15,2 juta hektar.
Angka ini bertambah dari yang sebelumnya berjumlah 5,2 juta hektare.
Mahfud menjelaskan utang-utang para obligor dan debitur BLBI dalam bentuk uang, rekening hingga pengakuan terus berjalan.
Mereka yang dipanggil Satgas hampir semuanya merespon dan memenuhi panggilan.
Menurut Mahfud, ada yang langsung membayar, tapi ada juga yang mengelak dengan alasan bantuan yang diberikan pada saat itu tidak sebesar yang disebutkan.
BLBI merupakan skema bantuan yang diberikan Bank Indonesia kepada bank-bank yang mengalami masalah likuiditas pada saat terjadinya krisis moneter di tahun 1998 di Indonesia.
Bantuan itu berupa surat utang negara yang diterbitkan oleh pemerintah yang sampai saat ini masih dipegang oleh BI.
Yang 5,2 juta hektar kemarin di 4 kota sudah kita kuasai langsung kembali. Dan nanti akan segera masuk di dalam proses sertifikasi atas nama negara.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengaku ada beberapa karakter.
Ditemui Satgas BLBI terkait proses penagihan utang kepada para penerima dana bantuan BLBI.
Pihak Satgas BLBI telah mengirimkan 24 pemanggilan kepada para obligor dan debitur untuk mempertanggungjawabkan hutang piutangnya kepada negara.
Sri Mulyani menegaskan tim tetap akan melakukan tindakan-tindakan sesuai dengan landasan hukum yang berlaku untuk mengembalikan hak negara dari para obligor dan debitur.
Dirinya mengaku sejak lakukan 24 pemanggilan kepada para obligor, ada 5 kategori yang dijumpai tim Satgas BLBI.

Mereka juga mengakui, namun mereka menyampaikan rencana penyelesaian untuk utangnya mereka, namun rencana tersebut mungkin tidak realistis.
Yang ketiga, ada yang hadir, namun waktu hadir mengatakan bahwa mereka tidak punya utang sama negara.
Kelompok yang keempat tidak hadir, tapi mereka menyampaikan surat janji untuk penyelesaian.
Dan yang kelima adalah kelompok yang bahkan tidak hadir.